Menjadi seorang rahib bukan keputusan yang mudah.
Tapi emang tidak semudah dilihat ya.
Apa yang lo lihat dari gue gitu sampai lo tertarik gitu?
Susah diprediksi ya karena plastik.
Berarti di SMA 11 lu satu-satunya dong yang pernah bela daerah gitu gitu atau enggak?
Baik, kalau menurut supporter seperti apa nih?
Yang melambangkan semangat baru.
Ada yang menabur bunga, membakar dupa, hingga membawa sesajen untuk dibagikan kepada warga sekitar.
Selain makan pelet, dikasih juga makanan yang dedaunan.
Udah gak mikirin episode-nya lagi setelah kemarin kita habis ngobrolin apa ya?